Selanjutnya kepada terdakwa Kuat Ma'ruf, bagaimana tanggapan saudara terhadap tangan ahli ini?
Apakah benar semua atau tidak tahu menahu?
Terima kasih yang mulia.
Bahwa saya sudah jujur kalau saya tidak melihat.
Tapi di poligraf kok masih berbohong gitu aja.
Terima kasih yang mulia.
Itu saja ya tanggapan saudara. Oke.